Sukacita Natal terasa berbeda di Gereja Katedral Jakarta.
Nuansa keberagaman Indonesia kental dalam perayaan Natal tahun ini.
Perayaan Natal 2017 di Katedral Jakarta larut dalam keberagaman.
Hendaklah damai sejahtera Kristus memerintah dalam hatimu.
Diangkat menjadi tema Natal di Gereja Katedral tahun ini.
Sejumlah pesan hendak disampaikan dalam Natal kali ini.
Hal tersebut tertuang dalam dekorasi yang dihadirkan dalam Gereja Katedral Jakarta.
Kebinekaan dalam Nusantara terlihat.
Hiasan rotan, kayu, serta burung Garuda mendominasi sudut-sudut gereja.
Pesan yang hendak disampaikan adalah mengajak umat untuk menciptakan kedamaian.
Serta mengamalkan nilai Pancasila, terutama sila kedua.
Peribadatan misa pada hari ini dilakukan setidaknya 4 kali di Gereja Katedral Jakarta.
Dimulai pukul 7 pagi, 9 pagi, pukul 11 siang ini, dan juga sore nanti pukul 17.
Umat sedari pagi.
Sudah mulai memadati gereja katedral untuk merayakan Natal.
Ada lebih dari 4.000 kursi untuk umat yang disiapkan dalam lingkungan gereja.
Mulai dari bagian dalam gereja, aula hingga di luar gereja yang dilengkapi tenda.
Misa Pontifikal diprediksi akan menjadi misa terpadat pada hari ini.
Mengingat dalam misa ini akan dipimpin langsung oleh Uskup Agung Jakarta.
Biasanya nanti bisa pontifikal akan penuh.
Jadi sekitar
4 ribuan sampai 5 ribuan umat yang akan datang.
Jadi misa pontifikal itu memang misa yang khusus.
Itu dipimpin oleh Bapak Uskup Monsinyur Ignatius Suharyo.
Di mana misa pontifikal ini umat ingin sekali untuk bisa menghadiri misa yang dipimpin oleh Bapak Uskup.
Dan Bapak Uskup juga akan memberikan berkat meriah bagi umat semua.
Kemudian juga ada indulgensi penuh.
Setelah umat melaksanakan sakramen pertobatan.
Masa-masa persiapan sebelumnya.
Dan untuk mengetahui jalannya misa Natal siang ini di Jakarta dan juga Surabaya,
Sudah ada koresponden CNN Indonesia,
Ada Arman Helmi di Gereja Katedral Jakarta.
Dan juga Wida Subianto yang ada di Surabaya.
Halo, selamat siang rekan-rekan.
Kita ke katedral dulu.
Ada Arman di sana.
Arman, bagaimana siang ini ibadah di sana?
Apakah antusiasme para jemaat cukup ramai di sana?
Ya, selamat siang, Iqbal.
Berbicara soal antusiasme, memang tadi pagi sudah berlangsung dua kali misa begitu.
Yang pertama, misa tadi pagi dimulai pada pukul 7 waktu Indonesia Barat.
Kemudian dilanjutkan dengan misa kedua pada pukul 9.00 waktu Indonesia Barat.
Misa kedua pada pukul 9 tadi merupakan misa utama karena dipimpin langsung oleh Uskup Agung Jakarta.
Dan pada pukul 11.00 ini juga dilanjutkan dengan misa ketiga.
Di mana misa ketiga ini merupakan misa khusus bagi keluarga dan anak-anak.
Jadi misa ketiga ini merupakan misa bagi keluarga dan juga anak-anak.
Dan jika dibandingkan dengan misa yang kedua tadi, memang lebih banyak jemaat yang hadir pada misa kedua.
Karena merupakan misa utama dan dipimpin langsung oleh Uskup Agung Jakarta seperti itu, Iqbal.
Namun antusiasme ataupun juga semangat dan juga sukacita jemaat untuk merayakan Natal.
Terlihat begitu besar begitu, Iqbal.
Karena memang mereka sejak tadi pagi sudah mengantri begitu untuk mengikuti misa.
Kalau memang tadi ada yang tidak
Sempat mengikuti misa kedua mungkin karena mereka terlambat untuk datang pada jam 11.
Mereka menunggu begitu atau antre untuk mengikuti misa ketiga yang berlangsung pada pukul 11 ini begitu, Iqbal.
Pesan Natal yang disampaikan dalam perayaan Natal 2017 tahun ini yaitu.
Hendaklah damai sejahtera Kristus.
Memerintah dalam hatimu diambil dari surat Kolose 3 ayat 15.
Itulah yang disampaikan dalam pesan Natal.
Yang disampaikan tadi pagi oleh Uskup Agung Jakarta.
Dan juga dilanjutkan dalam pesan Natal dalam misa ketiga.
Yang disampaikan oleh Romo Christophorus Kristiono Puspo.
Dan berbicara soal tempat duduk ataupun juga daya tampung yang tersedia di Katedral Jakarta Pusat ini.
pada perayaan natal dua ribu tujuh belas
Panitia perayaan Natal telah mempersiapkan kurang lebih ada 4.400 tempat duduk begitu, Iqbal.
Yang terbagi dari 800 kursi.
Tempat duduk yang berada di dalam ruangan gereja utama.
Kemudian 600 tempat duduk di bagian aula.
Dan 3.000 tempat duduk yang berada di bagian tenda.
Ini setelah kami telusuri begitu ada terjadi peningkatan 500 tempat duduk.
Dibandingkan dengan perayaan Natal tahun 2016 yang lalu begitu, Iqbal.
Mengenai pengamanan sendiri, memang sejauh ini tidak terlihat adanya pengamanan yang sangat ketat begitu atau pengamanan berlapis.
Namun yang pasti setiap jemaat atau siapa pun yang akan masuk ke dalam halaman gereja katedral begitu.
Apa pun barang bawaan mereka baik berupa tas ataupun juga dompet.
Langsung dibuka di hadapan panitia ataupun juga petugas.
Dan setelah itu baru diperkenankan masuk, Iqbal.
Kemudian pengamanan sendiri juga kurang lebih ada 300 personel gabungan dari TNI Polri.
Yang berjaga-jaga mulai dari kawasan katedral dan juga dari kawasan Masjid Istiqlal.
Dan arus lalu lintas sendiri memang terpantau lancar begitu.
Karena petugas kepolisian dan juga TNI juga tetap berjaga-jaga.
Dan juga bertugas untuk mengatur lalu lintas di kawasan Gereja Katedral dan juga Masjid Istiqlal begitu, Iqbal.
Dan tahun ini memang juga berbicara mengenai dekorasi Natal.
Berbeda dengan tahun yang kemarin.
Karena memang dekorasi Natal pada 2017 ini sengaja dipilihkan oleh panitia bernuansa Nusantara.
Begitu, di mana memperlihatkan kebinekaan dan juga keragaman yang ada di Indonesia.
Di mana mereka sengaja memilih tema bambu atau mereka mengambil gambar ataupun juga hiasan dekorasi Natal berbahan dasar bambu.
Karena bambu ini, Iqbal, merupakan tanaman yang banyak ditemui dan dijumpai di Indonesia.
Dipadukan dengan pernak-pernik Natal yang menarik, Iqbal.
Nah, jikalau memang ada jemaat.
Yang tidak sempat mengikuti misa pada tadi pagi pada pukul 7 dan pukul 9.
Dan sekarang ini juga ada misa pada pukul 11.
Mengikuti misa pada sore nanti pada pukul 17.00 waktu Indonesia Barat.
Arman, kalau tadi Anda mengatakan bahwa ada peningkatan jumlah jemaat yang datang ke katedral begitu.
Lalu bagaimana, apakah nantinya seperti akan dilakukan seperti kemarin begitu?
Saat adanya misa malam yang berlangsung di katedral.
Ada pendaftaran secara online. Apakah
Berlaku juga untuk di hari ini?
Sepertinya Arman tidak mendengar informasi ataupun pertanyaan dari saya.
Kita beralih ke Surabaya terlebih dahulu.
Arman, terima kasih.
Di Surabaya sudah ada Wida Subianto di sana.
Halo, selamat siang Wida. Wida.
Apa yang menarik dari perayaan Natal di Surabaya?
Kalau tadi di katedral kita lihat dengan adanya dekorasi yang cukup menarik.
Dengan adanya keberagaman temanya.
Bagaimana dengan di sana?
Selamat siang, Iqbal.
Jadi kalau menurut saya ini perayaan Natal di kota Surabaya dan juga beberapa daerah di Jawa Timur.
Ini yang menarik adalah bahwa untuk keamanan dan juga dukungan untuk proses kelancaran perayaan hari besar.
Umat Nasrani ini tidak hanya dilakukan oleh kepolisian dan juga TNI selaku aparat keamanan.
Namun juga beberapa organisasi masyarakat dan juga organisasi kepemudaan yang berada di luar lingkup dari umat Nasrani.
Namun begitu saya ingin bercerita untuk bagaimana.
Prosesi perayaan Natal yang dimulai sejak malam Natal kemarin atau di Minggu petang hingga hari ini.
Seperti saat ini saya berada di Gereja Hati Kudus Yesus.
Yang merupakan gereja paroki katedral yang ada di Surabaya.
Yang berada di Jalan Polisi Istimewa Surabaya.
Ini prosesi misa Natal atau ibadah Natal ini berjalan lancar, kondusif dan juga aman.
Setidaknya terlihat dari kelima misa atau jadwal misa dari 7 misa yang ada di gereja ini.
Yang dimulai sejak kemarin.
Tiga sesi dimulai sejak pukul 6 sore hingga 12 tadi malam.
Hingga hari ini dimulai lagi misa keempat dan kelima sejak pukul 6.30 dan juga 9.30.
Baru saja misa kelima ini selesai dilaksanakan dengan lancar dengan dipimpin oleh Uskup Prasetyo dari Gereja Hati Kudus Yesus.
Di mana pesan yang disampaikan ini adalah bagaimana menjaga kerukunan dan juga keberagaman antar umat beragama dan juga umat manusia.
Yang ada di dunia ini.
Sementara itu prosesi ini bisa dibilang lancar karena juga dukungan dari beberapa aparat keamanan.
Di antaranya puluhan personil dari TNI, kepolisian yang juga dibantu oleh organisasi masyarakat dan juga organisasi kepemudaan.
Ada misalnya Banser dan juga Pramuka yang ikut mengamankan prosesi misa ini.
Selain juga didukung oleh aparat pemerintahan seperti Dinas Perhubungan Kota Surabaya dan juga Satpol PP Kota Surabaya.

Untuk prosesi keamanan ini tidak hanya terus dilaksanakan dari 3 shift selama 24 jam selama Natal saja.
Namun hingga awal tahun di 2016.
Baik, Wida, terima kasih atas informasinya.
Terima kasih juga untuk Arman Helmi yang sebelumnya juga sudah melaporkan dari Gereja Katedral Jakarta.
Semoga kita harapkan agar Natal kali ini berjalan aman dan juga damai.